Bentar ya. Jangan. Kenapa? Jangan, Mut. Ih, biarin aja. Aduh, si bos kan sering
Ngerjain kita. Ih, sekarang saatnya kita untuk balas dendam sama si bos. Iya ya. Mendingan main bola dulu. Iya, main bola. Ibu di mana? Di situ. Oke. 1, 2, 3. Aduh.
Hantu? Maksud kamu Momi hantunya gitu iya? Maaf Tante, ini dari iPad-nya.
Dian, kok iPad gitu sih? Katanya canggih. Bagus deh, Bogi, kamu nggak beli iPad kayak begituan, ha?
Orang iPad jelek kayak begitu, mendingan beli yang lain, yang lebih bagus, yang lebih
Keren, yang lebih oke ya kan? Iya Mumi. Yaudah deh, kalau gitu Bogi beli rollerblade baru aja ya.
Oke, itu mah gampang. Yuk. Oke deh. Panas nih, hot, hot, hot. Aduh. Tiga hantu jelek di
Alat ini rusak. Nah, Caci, kita dibilang.
Aduh. Emangnya kamu ganteng? Bos, kita mah emang udah ganteng dari sononya. Dilihat dari sedotan.
Yang ngomong ya? Yan, Mungil juga dengar, cuman gak jelas ngomong apa. Dari tadi juga aku ngomong tahu.
Saudara. Kenapa? Beraninya kau mempermainkan aku. Aku ini bos kalian. Kenapa aku disuruh
Kalian keliwatan berani mempermainkan bos kalian.
Akhirnya aku mendapatkan teko dari.
Ini tiku ada di tanganku. Datanglah.
Ada apa sih Jadul manggil-manggil gini?
Lihatlah yang di tanganku.
Teko Pangeran? Jadul, itu benar teko pangeran yang ada di tangan kamu.
Tidak salah lagi. Ini teko yang saya kejar-kejar selama ini. Kita kejar-kejar.
Wah, sini kasih ke Jinny.
Ambillah dan laporkan ke Raja Jin. Selamat ya, Pangeran Jin. Kamu akan kembali lagi ke penjara.
Kamu dapet teko ini dari mana?
Tadi Pangeran Jin tuker ini sama teko sama permadaniku.
Kamu dibohongin sama Pangeran Jin.
Mana mungkin sih Pangeran Jin mau nuker teko sama permadani butut kamu?
Tolong Jini, lepasin.
Kenapa ditaruh di situ?
Aku sengaja taruh di sini.
Biar nanti si Jun disalahin.
Jawab sih ya.
Kita ngumpet, ngumpet, sembunyi, sembunyi.
Ngumpet jangan di sini dong.
Norak ya. Aduh. Kenapa?
Ini iPad siapa?
Kira-kira punya siapa ya?
Om Jin datang, Bos Jun.
Om Jin kan bisa mendeteksi benda-benda nih.
Endusan sih nggak kedeteksi nih, Bos Jun.

Enggak ada apa-apa, mati.
Ketawa nih. Punya siapa, Bos Jun? Aduh.
Gimana?
Mana ya?
Si bos ke mana sih nih?
Jangan si bos enak-enakan tidur lagi.
Tuh, Mut. Dengar gak tuh, Mut?
Ada suara jualan lontong.
Ada yang minta tolong.
Iya ya, kayak suaranya Bos Mit.
Amit, Imut, aku di dalam teko.
Wah, itu.
Bos.
Iya, aku di dalam teko.
Cepet, buka tutup tekonya.
Eh, jangan. Kenapa?

Si bos kan sering ngerjain kita.
Sekarang saatnya kita untuk balas dendam.
Situ. Oke. Satu, dua, tiga.
Iya.
Wah, si bos tuh.
Udah, buruan Tian. Mana iPad lu?
Katanya ketinggalan. Kok nggak
Ya?
Kayaknya sih jatuh pas kita lari tadi.
Duh, bisa domelin nih gue nih sama papi gue.
iduh bisa posisi ini dengan papi gue